Putraku. Ayahanda.
Alhamdulillah kamu sudah kembali, Nak.
Dan ketika itu.
Eta dari mana suarana?
Astagfirullahaladzim. Tapi paman sudah mencari Nyi Iroh.
Apunten Gusti Ratu.
Yang saya ketemukan hanya centong ini, Gusti Ratu.
Nimas, punten, punten. Ya Allah, di mana gerangan Nyi Iroh?
Ya Allah, Nyi Iroh. Ya Allah, aku mohon semoga tidak terjadi apa-apa kepada Nyi Iroh, ya Allah. Ibunda.
Jagat Dewa Batara.
Tidak ada di dalam penjara, Ayahanda.
Sepertinya kita sudah terlambat.
Ayah anda rasa.
Dan juga Yudhakara.
Sudah bergabung ke Burangga.
Sebaiknya kita tinggalkan tempat ini.
Dan kembali ke istana Pajajaran.

Assalamualaikum Paman Cacing.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Paman Caci, terima kasih paman sudah menolongku.
Berkat pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hamba cepat sampai ke sini.
Baik, Paman Cacing.
Aku akan menggunakan kesempatan ini.
Untuk memulihkan diriku.
Kami butuh air, Nyai.
Tolong, anakku kelaparan.
Sudah beberapa hari ini dia tidak makan.
Kenapa kalian bisa kehausan dan kelaparan?
Tanaman kami di ladang mengering.
Apakah ini kutukan Dewata?
Mengapa bisa begitu?
Jangan-jangan kekuatan perempuan ini.
Yang menyebabkan semua ini terjadi.
Kau adalah penyebab segala bencana yang telah terjadi.
Tangkap perempuan iblis itu.
Bila kalian berani melawan junjunganku Dewi Samudra.
Asal kalian tahu.
Kalian tidak pantas untuk menyentuhnya.
Jangan berani-berani mendekat.
dan tidak akan menangkap aku
dan tidak akan menangkap aku

Untuk membawa junjunganku kepada raja kalian.
Nyai Dewi sendiri yang akan datang kepadanya.
Ayo kabur.
Aku
Seni murup.

Jagat.
Aku sudah membayangkan.
Siliwangi ini aku perintahkan.
Keonaran di sana.
Kau akan segera menguasai Pajajaran.
Kenapa mereka kemari?
Tapi kita harus berhati-hati.
Sembunyikan patung itu di belakang bajumu.
Jangan sampai mereka mengetahuinya.
Kita harus menggunakan.
Alhamdulillah kamu sudah kembali, Nak.
Alhamdulillah, Ibunda.
Berkat doa ibunda.
Aku bisa selamat dan pulang ke istana.
Di mana Raimu Kian Santang?
Rai Kian Santang.
Sekarang sedang mengejar Ki Awi.
Aku dan ia berbagi tugas, Ibunda.
Kau tidak usah cemas, Dinda.
Putra kita Kian Santang.
Tanpa ada suatu apa pun.
Ayahanda, ibunda.
Rai Rara Santang berada di mana?
Raimu Rara Santang.
Sedang menjalankan masa hukumannya di kamarnya.
Hukuman atas perkara apa?
Hukuman karena sudah melakukan kejahatan padaku.
Selamat siang, Paman Prajurit.